Masuk aja langsung, Pak. Tadi Ibu udah nelpon barusan. Oh, oke. Silakan. Dah. Oh iya, Pak, tasnya silakan taruh aja di sini. Mbak, istirahat dulu aja biar aku yang gantiin ya. Anaknya lucu-lucu ya, Pak. Terima kasih, Damar. Bagus. Event ini memang ide yang sangat brilian sekali. Menurut kamu, Pak Wawan? Bagus sih, Bu. Tapi sebetulnya saya agak ragu tuh. Apa mungkin kita
Bisa menggelar event sebesar itu, Bu? Loh, kenapa nggak mungkin, Pak? Kan kita belum nyoba. Sama kayak waktu pertama kali Damar nyodorin ide. Bapak

Kamu siapin konsep event ini.
Saya suka, bagus sekali.
Saya tidak mau Pak Wawan mengganggu Damar.
Semua yang bersangkutan dengan event ini harus langsung ke saya.
Saya ngerjain apa, Bu?
Kamu ngurusin gudang?
Oh, kita ketemu di tempat biasa aja, ya.
Mamaku tuh suka dan seneng banget sama kerjaan kamu loh, Mar.
Oh ya, aku juga mau ngasih kamu sesuatu.
Jangan dilepas lagi ya, Mat.
Kamu udah ngelupain dia?
Baguslah kalau gitu.
Habis aku heran sama kamu, Mar.
Kalau kamu udah ngelupain dia, kenapa foto dia masih ada di dompet kamu sih?
Sebenarnya aku suka sama kamu, Gis.
Tapi itu sikap kamu masih kayak anak-anak.
Menemukan dompet aku.
Jangan marah gitu dong, Mar.
Iya, oke, aku janji aku gak bakal kayak gitu lagi.
Kamu cukup kasih aku kepercayaan untuk bisa mencintai kamu.
Aku percaya kok, Mar.
Kamu pasti bisa cinta sama aku.
Maaf Pak, kalau deket sini wartel di mana ya?
Wah, dekat sini nggak ada wartel, Pak.
Aduh, kalau gitu kalau mau telepon di mana ya?
Kita mesti keluar tol, Pak. Tapi kalau Bapak mau telepon, pakai handphone saya aja nih.
Bener nih nggak apa-apa.
Nggak apa-apa, Pak. Yang penting jangan lama-lama aja, Pak.
Santai aja, Pak. Ntar saya tambahin deh uangnya.
Iya, Gibran udah sampai Jakarta nih. Gibran?
Lah, lah, lah, lah. Kamu benar ada di Jakarta?
Kok kamu nggak bilang kalau kamu mau pulang? Nggak kasih kabar sama Mama?
Beneran kamu sampai Jakarta?
Ya, urusan aku udah selesai kok.
Oh ya, Ma, di rumah nggak ada orang ya?

Aduh, Mama kangen sekali sama kamu.
Eh, gini aja, kita langsung ketemuan di tempat penitipan anak gimana? Ya?
Oh ya, terima kasih ya, Pak.
Saya mau tanya, suami saya udah datang belum?
Suami ibu ya?
Oh, iya, udah. Udah baru aja datang, Bu.
Halo. Hai. Hai, halo semuanya.
Selamat siang.
Silakan masuk aja langsung, Pak. Tadi Ibu udah nelpon barusan.
Oh iya Pak, tasnya silakan taruh aja di sini.
Mbak, istirahat dulu aja biar aku yang gantiin ya.
Anaknya lucu-lucu ya.

Loh, ini kenapa kok gerak-gerak terus?
Ini kayaknya popoknya penuh deh.
Yaudah, kita ganti popok dulu yuk.
Ah.
terima kasih juga pak

Oh ya, justru itu, Pak, karena Bapak belum pernah.
Lebih baik kita belajar dari sekarang. Kapan lagi?
Yuk. Saya bantu deh.
Sebaiknya Mbak aja.
Bapak tuh juga harus bisa merawat anak.
Apalagi kalau bayinya kembar, Pak. Bayi satu aja tuh udah repot banget ngurusin.
Kasian kan istri Bapak, ya kan?
Lagi pula kalau bapak di rumah aja terus ngerawat anak itu nggak ada salahnya.
Merawat anak kan nggak gampang. Perlu belajar dulu.
Udah lah, Pak. Nggak usah malu.
Saya udah tahu banyak kok tentang Bapak dari Ibu.
Ibu udah cerita apa aja?
Sepatunya basah semua.
Pak, Pak, Pak.
Pak, itu caranya nggak seperti itu ya.
Jadi kalau Bapak mau memberi susu sama bayinya, nggak boleh miring.
Itu harus langsung dari depan mulutnya ya.
Kurang lebih seperti ini.
Dari depan ya.

biar saya bantu ya
Oke.
Berarti itu bayinya udah kenyang.
Jadi jangan dipaksain, Pak.
Aku nggak nyangka, Mbak.
Ternyata jadi ibu rumah tangga itu cukup susah juga ya.
Dan aku juga gak nyangka, Mbak.
Mbak yang belum menikah tapi bisa juga ngerawat bayi gitu.
Itu gampang kok, Pak.
Intinya ya Bapak harus sering-sering merhatiin bayinya ya.
aduh tuh kayak ada yang datang
Mas harus ke depan sebentar ya.
Oh ya, silakan, silakan.
Sebentar aja sayang.
Sebentar, sebentar.
Sebentar ya, Pak.
Boleh tidak saya pinjam handphone Mbak?
Oh, mau pinjam handphone?
Ini, silakan pakai.
Saya ke depan dulu.
Mama lagi kejebak macet, sayang.
Kamu masih di sana?
Iya nih, aku masih di sini, mah.
Ya udah begini aja deh.
Mama nggak usah ke sini, biar aku aja yang ke rumah.
Ya udah, tapi jangan kelamaan. Mama tunggu ya.
Iya, Ma. Oke, dah.